Ketika begitu banyak pecinta sepak bola Indonesia menginginkan laga yang sehat dan kembali menaikkan derajat sepak bola dalam negeri, justru PSSI membuat kontroversi.
Alih-alih membangun liga dengan serius, Liga 1 Indonesia justru disebut menjadi liga sirkus.
Juara yang muncul ketika penegakan disiplin tumpul. Liga 1 Indonesia ibarat kompetisi simsalabim, jadi apa prok prok prok, membuat mental pemain dan kepercayaan publik terperosok.
Dan kontroversi di akhir kompetisi akan kami bahas lebih lanjut bagi Anda. Kita akan lihat apa saja sebenarnya kontroversi yang terjadi di pekan-pekan terakhir menjelang selesainya Liga 1.
Yang pertama ialah tentu bagi Anda mungkin fans Persija dan juga fans Persib. Tentunya fans Persija dan fans Persib terlepas dari sejumlah ya harga diri yang mungkin diperjuangkan oleh tim di lapangan, tapi memang sudah terlihat lebih baik sekarang, lebih bersatu.
Tetapi ternyata pada pertandingan ini kita tahu bahwa gol Ezekiel N'Douassel dianulir pada pekan ke-32.
Saat itu, Ezekiel menyambut umpan sepak pojok yang membuat jala gawang bergoyang.
Anda yang menyaksikan atau bisa melihat cuplikan ini dari sejumlah video yang beredar di media sosial saat itu pasti juga akan setuju bahwa bola memang sudah masuk ke gawang dan sudah menggetarkan jala Persija.
Tapi saat itu wasit membiarkan pertandingan terus berlanjut dan beralasan dia tidak melihat adanya gol.
Selanjutnya juga ternyata akibat dari peristiwa tersebut, dianulirnya gol tersebut, karena dianulirnya gol.
Akhirnya juga pemain Persib pada saat itu juga sudah menganggap bahwa kepemimpinan wasit Shaun Evans pada saat itu sudah tidak bagus dan akhirnya juga ternyata terbawa emosi yang tentunya kita sayangkan juga.
Dan akhirnya ternyata Vladimir Vujovic melakukan pelanggaran dan diberi kartu kuning.
Saat itu dia melakukan protes dan kemudian diganjar kartu merah.
Dan selanjutnya wasit akhirnya menghentikan pertandingan pada menit 83 karena Persib dianggap walk out.
Sebabnya kala itu ialah ketika memang ada protes.
Yang dilakukan oleh Vujovic dan akhirnya ialah kemudian manajer Persib maksud saya pada saat itu meminta agar para pemain untuk ke pinggir lapangan terlebih dahulu.
Dan akhirnya ternyata wasit tidak memberikan waktu yang lama dan langsung meniup peluit panjang menandakan bahwa pertandingan pada saat itu berakhir dia karena menganggap Persib walk out.
Dan akhirnya ialah sanksi yang diberikan, Vujovic tidak boleh bermain sebanyak 5 pertandingan.
Dan juga manajer Persib Umuh 6 bulan tidak boleh berkecimpung di seluruh event di bawah PSSI.
Sebenarnya ada dua pelajaran yang mungkin bisa kita ambil dalam hal ini.
Yang pertama ialah jika kita lihat bagaimana peraturan rules of the game yang mungkin dilakukan oleh liga-liga elit dunia seperti Inggris.
Misalnya dulu juga pernah ada kejadian seperti itu, seperti Huddersfield yang sempat wasit ragu apakah gol pada saat itu terjadi atau tidak.
Dan ternyata pada saat itu permainan dihentikan terlebih dahulu untuk mengambil keputusan seperti apa sebenarnya.
Tapi pada saat pertandingan Persib dan Persija sama sekali laga tidak dihentikan.
Tapi langsung dilanjutkan dan kemudian memberikan keputusan bahwa gol tersebut dianulir.
Ini mungkin sudah saatnya bahwa Liga 1 Indonesia untuk lebih baik ke depannya mengadopsi teknologi sensor garis gawang.
Sehingga hal seperti ini tidak lagi terjadi yang kemudian menimbulkan kontroversi.
Entah itu mungkin ada yang berpikir bahwa adanya kontroversi ataupun konspirasi yang menyebabkan harus kalahnya Persib pada laga ini.
Tapi terlebih dari hal itu ialah bagaimana mental para pemain juga dilatih agar walaupun memang keputusan yang sudah dilakukan wasit di lapangan pertandingan.
Walaupun terkesan tidak fair juga harus diterima dengan kesatria.
Dan ini memang sebenarnya yang dirugikan ialah atmosfer dari pertandingan sepak bola itu sendiri.
Dan selanjutnya kita akan melihat bagaimana juga pada pekan ke-33.
Hanya sepekan setelah itu juga kembali ada kontroversi yang dilakukan, yaitu poin tambahan untuk Bhayangkara FC pada pertandingan ke-33.
Antara Mitra Kukar melawan Bhayangkara FC pada tanggal 23 Oktober.
Maksud kami ialah pada tanggal 3 November.
Jadi sebenarnya pokok permasalahannya ialah pada tanggal 23 November 2017.
Mohamed Sissoko, mantan pemain Juventus yang pernah bermain bersama Liverpool juga.
Dan ia akhirnya bermain bersama Mitra Kukar diganjar kartu merah saat melawan Borneo FC.
Kemudian pada tanggal 28 Oktober sebenarnya itu Komdis PSSI menghukum Sissoko tidak boleh bermain dua kali.
Termasuk pada pertandingan melawan Bhayangkara FC.
Termasuk lawan pada pertandingan ini.
Itu surat yang dikeluarkan pada tanggal 28 Oktober.
Tetapi ternyata ada revisi kedua yang keluar.
Pada tanggal 3 November, justru hanya ada nama Herwin Trisaputra yang tidak boleh bermain dari kubu Mitra Kukar.
Akhirnya tim memutuskan agar Sissoko tetap dimainkan.
Dan ternyata pertandingan itu selesai dengan skor imbang 1-1.
Tanggal 4 November, Bhayangkara FC memprotes.
Dan akhirnya 8 November keputusan dikeluarkan bahwa Mitra Kukar bahwa Bhayangkara FC dinyatakan menang 3-0.
Dan juga denda 100 juta rupiah.
Ini juga merupakan.
Karena seharusnya PSSI juga harus introspeksi juga bahwa terjadi kesalahan surat menyurat.
Walaupun memang sudah diklaim.
Mungkin kita juga sudah membaca banyak update-annya menyatakan bahwa sebenarnya PSSI menyatakan sudah mengirimkan surat, sudah mengirimkan email.
Tapi ternyata itu tidak diterima oleh Mitra Kukar.
Sehingga sesuai dengan instruksi Sissoko pun akhirnya bermain di liga tersebut.
Walaupun saat ini kalau kita juga menyimak bagaimana pernyataannya yang mungkin Anda menyimak dari Twitter.
Ataupun juga dari sejumlah berita online, berita digital.
Juga menunjukkan bahwa Sissoko sebenarnya hanya
Mengikuti perintah dan juga instruksi.
Namun dia juga merasa seperti merasa bersalah juga.
Karena memang akibat dari liga yang sudah acak adut.
Yang agak sedikit semraut seperti itu pengaturannya.
Menyebabkan bahkan email bisa tidak masuk.
Mungkin juga masuk ke folder spam.
Siapa yang tahu nggak tahu.
Tapi itu berakibat pada akhirnya kontroversi.
Akhirnya kemudian Bhayangkara mengajukan banding.
Kemudian menyebabkan Mitra Kukar kalah 3.
Padahal seharusnya kalau seperti ini.
Kalaupun seandainya Mitra Kukar melakukan kelalaian.
Mitra Kukar pun melakukan kelalaian.
Dengan tetap memainkan pemain yang dilarang.
Dilarang oleh surat tersebut.
Yang memang Mitra Kukar akui tidak terima.
Seharusnya jika pun memang demikian.
Mitra Kukar hanya harus membayar denda.
Tetapi tidak harus dinyatakan kalah 3.
Dan itu menyebabkan terjadinya tambahan poin.
Padahal kedua tim juga sangat ketat bersaing.
Untuk mendapatkan gelar juara.
Dan inilah yang akhirnya menjadi kontroversi.
Di ujung liga.
Untuk menentukan siapa sebenarnya juara bertahan.
Akhirnya pada saat laga ini selesai.
Mungkin seperti ada perayaan kecil.
Seperti itu yang membuat mungkin.
Kubu Bhayangkara FC merasa dia sudah menang.
Pada laga tersebut.
Sudah menjadi juara untuk Liga 1 Indonesia.
Walaupun sebenarnya kembali.
PSSI menyatakan belum tentu menang.
Belum tentu menjadi juara.
Tergantung penetapan dari Liga 1 Indonesia.
Tapi sepertinya kata-kata tersebut bersayap.
Karena mengharapkan agar Mitra Kukar.
Tidak lagi melakukan banding.
Tetapi hanya menerima hasil tersebut.
Ya, seperti itu.
Dan selanjutnya kita juga beralih.
Ke kontroversi selanjutnya.
Yang juga terjadi di pekan-pekan terakhir.
Ini ialah bagaimana kerusuhan supporter PSM.
pada pekan ke tiga puluh tiga
33 antara PSM melawan Bali United.
Jadi pada saat pertandingan ini.
PSM dan Bali United.
Mereka sama-sama ingin bersaing ketat.
Benar-benar ingin memperebutkan gelar juara.
Memberikan pertandingan yang sangat menghibur.
Bagi para pemain.
Dan akhirnya ternyata pada saat gol Stefano Lillipali terjadi.
Dan mereka melakukan selebrasi.
Di kandang PSM.
Dan ternyata sepertinya supporter tidak menerima.
Dengan kondisi ini.
Kericuhan yang ternyata juga awalnya dipicu.
Oleh para pemain dari kubu tuan rumah sendiri.
Akibatnya ialah salah seorang pemain.
Itu Gede Sukadana dari Bali United.
Dipukul setelah Bali United menang dramatis.
Namun kita juga cukup respect.
Dengan sanksi berlapis yang diberikan kepada tim tuan rumah.
Karena gagal memberikan keamanan.
Dalam jalannya pertandingan.
Dan bagi tim yang bertandang.
Mungkin ini juga sebenarnya pelajaran.
Bagaimana pengaturan laga yang lebih baik.
Pemberian keamanan lebih baik, tidak hanya
Tim yang ada di stadion sebagai tuan rumah.
Tapi juga kepada tim yang bertandang.
Dan juga sikap kesatria.
Ketika ada mungkin keputusan satu atau dua.
Yang namanya seni sepak bola.
Tapi juga harus terus diperketat lagi peraturannya.
Agar kontroversi ini tidak terus berlanjut.
Dan akhirnya memunculkan kegerahan publik sendiri.
Mungkin Anda juga sempat tahu.
Bahwa ada Odemwingie.
Juga salah satu pemain yang sempat berlaga di Indonesia.
Dan akhirnya menyatakan.
Bahwa dia tidak ingin lagi kembali ke Indonesia.
Karena memang ia menganggap.
Pengaturan laga yang cukup bobrok.
Dan Liga Indonesia dianggap sebagai liga sirkus.
Dan serba simsalabim.
Wajar jika Anda gerah.
Dengan Liga 1 Indonesia.
Yang ternyata belum berubah.
Jika salah mari berbenah.
Karena jika memang bermimpi.
Menjadikan sepak bola Indonesia.
Mampu berprestasi lebih baik ke depannya.
Itu dimulai dari dalam negeri sendiri.
Mungkin sudah saatnya menanamkan kemenangan.
Itu berawal dari mental.
Yaitu mental jujur pada kondisi tim dan pembinaan.
Bukan hanya mengharapkan kemenangan.
Tanpa menanamkan mental taat pada peraturan.
Apalagi meremehkan aturan.
Demi uang dan trofi kemenangan.
Baik, kita tinggalkan mengenai kontroversi ini.
Dan tentu saja sambil berharap.
Dan terus berbuat agar Liga Indonesia.
Menjadi lebih baik ke depannya.